Gimana, mungkin jadi pengen ganti model rambut gak sih ya?
Model rambut panjang, pendek, atau mungkin terinspirasi dari K-Star.
Meskipun di rumah aja, pastinya tetap harus tampil trendy ya.
Nah, gimana menyesuaikan tren rambut ala Korea ini dengan bentuk wajah?
Jadi pas nih, gak asal ikutin tren ya.
Jadi memang harus pas cocok untuk muka kita.
Kita tanya dengan ahlinya, ada penata rambut, hairstylist, ada Sony Sonja.
Ini makanannya Son Sonju banget ya.
Permintaan styler rambut Korea ini makin banyak gak sih gara-gara demam Korea ini, Son?
Cukup banyak ya.
Terutama dari tahun 2000-an itu sudah muncul sejak K-pop booming.
Terus berlanjut dengan K-drama.
Kemudian ya market Indonesia menanggapinya dengan cukup.
Terutama untuk para wanitanya ya.
Oke, jadi memang seiring tren Hallyu ini makin banyak banget yang minta untuk dipotong gitu atau di styling ala Korean look ini ya.
Selain cutting atau potong rambut itu common lah.
Nah, tren lain soal hairstyling ini apa?
Terus berapa sih budget yang dikeluarin biasanya? Karena kalau udah ngefans banget gitu ya.
Udah ini banget sama musisi atau sama artisnya gitu.
Kayaknya nggak mikirin lagi nih orang-orang soal budget.
Biasanya untuk pengeritingan, Korea kan identik dengan pengeritingan dan wave.
Biasanya budget yang dibutuhkan itu sekitar dari 2 sampai 5 juta.
Gede juga ya.
Ini untuk gaya atau model yang paling banyak gitu di request sama customer.
Kira-kira gaya artis siapa atau idol atau bintang siapa?
Pengennya yang kayak gimana gitu?
Tergantung dari range customer-nya sendiri, Kak Tiffany.
Kalau misalnya anak muda mungkin lebih ke arah Blackpink.
Atau mungkin yang lebih dewasa mungkin banyak Korean drama artis kan.
Influence mereka gitu.
Kalau yang datang ke Sony sendiri, biasanya kan kalau salon gitu ya.
Perawatan kecantikan atau perawatan rambut, hairstyling gitu kan identiknya sama perempuan.
Apakah ini juga hanya kebanyakan untuk perempuan atau sekarang tuh laki-laki mereka juga concern soal hairstyling atau pengen yang Korean look ini?
Nah, uniknya di Korean Style ini.
Si prianya itu juga tampil cukup modis.
Jadi untuk membuat rapi suatu tanaman pria ada namanya itu service down perm.
Jadi di bagian samping ini mereka buat seperti diluruskan.
Dan nanti baru di bagian atasnya di pump.
Oke, jadi nggak cuma perempuan, laki-laki semua juga sekarang concern juga ya soal perawatan gitu.
Nah, kalau di Jepang kan kita tahu.
Waktu itu zamannya ada Harajuku.
Ya kan, tren Harajuku.
Dari mulai fashion sampai look, sampai rambut gitu dan banyaklah tren-tren lainnya.
Kalau perubahan gitu ya.
Tren gaya rambut di Korea sendiri seberapa dinamis sih, seberapa cepat gitu?
Atau mungkin sebenarnya nggak terlalu pergantiannya tuh nggak terlalu secepatnya kayak orang-orang di Jepang?
Mesti dibedakannya adalah kalau di Korea.
Itu pasti patternnya romantic.
Jadi terlihat romantis.
Sedangkan Jepang itu lebih dinamik.
Jadi begitu kita lihat style foto untuk perempuan di Korea maupun Jepang itu biasanya terlihat berbeda sih.
Oke, oh ada bedanya.
Apa yang paling kelihatan gitu perbedaannya?
Korea pasti dia tampilnya romantis.
dia tidak sedinam di jepang
Wave gitu.
Ya, lebih kayak contoh keritingnya itu dia lebih seperti ombak besar gitu. So,
Sedangkan di Jepang itu mungkin dia bisa bikin keriting lebih kecil gitu.
Lebih berani mungkin ya orang-orangnya juga ya dengan.
Iya kan, kayak ngecat rambut atau apa, coloring tuh mungkin kalau orang Jepang semua warna oke gitu.
Kalau orang Korea mungkin belum seberani itu ya.
Apa sih trennya?
Boleh tahu nggak?
Kalau guntingan itu akan lebih ke arah khas.
Jadi guntingan itu akan lebih banyak bermain di layer di bagian samping.

Jadi dipandu dengan pengelitingan dan layer banyak.

Rambut panjang atau rambut pendek?
Bisa.
Bisa panjang, bisa pendek.
bisa panjang bisa pendek

Jadi itu yang ngetren tahun ini ya.
Abis ini mungkin saya akan coba ke Sony kalau mungkin situasinya udah mulai aman.
Iya nggak sih, bisa juga dipraktekin atau dicontoh sama pemirsa kita malam hari ini.
Thank you banget Sony Sonju sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner malam hari ini.
Sehat selalu ya, Son.